Tadi pulang sekolah mau berenang.
Neng berenangnya ikut kegiatan sekolah.
Nenek boleh ikut?
Nanti nenek berangkat berenang sendiri.
Emak udah tua.
Emangnya emak gak sadar?
Emangnya emak masih kuat?
Kan berenangnya.
Udah lama ya Mami nggak duduk sini.
Mami udah mulai sehat.
Nanti mereka nggak jadi pulang, Pi.
Kamu udah mau berangkat?
Mas kan mau ke pasar.
Kamu ikut aja sama dia sekalian.
Biar dia naik angkot.
Kok ikut sarapan?
Nggak boleh Esi ikut sarapan.
Bukan nggak boleh.
Mana?

Nggak boleh gitu Esi ikut sarapan.
soalnya kan aku nanya kok ikut sarapan
Nanya, kok ikut sarapan?
Kirain kamu mau pergi.
Enggak.
Itu emak ikut sarapan.
itu emang ikut sarapan
Mak.
Mak mau berenang.
Apa telinga kamu ada masalah?
Apa omongan emak gak jelas?
Kenapa tuh kamu tanya?
masa emak mau berenang
Masa emak mau berenang?
Kata si Neng tadi pulang sekolah mau berenang.
Neng berenangnya ikut kegiatan sekolah.
Nenek boleh ikut?
Nanti.
Nenek berangkat berenang sendiri.
Emak udah tua.
Emangnya emak gak sadar?
Emangnya emak masih kuat?
Kan berenangnya.
Santai.
Berenang itu bagus buat kesehatan.
Tahu.
Nggak boleh emak ingin sehat.
Berenang juga bisa menambah tinggi badan.

Apa emak nggak boleh kalau misalnya emak mau menambah tinggi badan?
Berenang bisa nambahin tinggi badan.
Cuma buat yang masih dalam masa pertumbuhan.

Nanti berangkat ya.
Hati-hati ya.
Yang harus hati-hati itu Amin.
Kan dia yang nyetir.
Kamu tuh ngejawab aja ya.
Lah, emang bener gitu?
Emak berenangnya mau sama Neng.
Iya, biar ada teman.
Mak gak usah berenang.
Berenang di kolam renang teh ada peraturannya, Mak.
Harus pakai baju berenang.
Emak kan gak punya baju renang.
Beliin yang warna pink.
Mus belum gajian, Mak.
Sama seperti orang lain, akhir bulan.
Ya udah, mak tunggu sampai akhir bulan.
Mus berangkat dulu ya, Mak.
Kamu mau bareng bapak nggak?
Naik motor mah nanti rambut Neng berantakan.
Terus badan Neng masuk angin.
Bapak mau nyari duit banyak.
Biar bisa kebeli mobil.
Biar kamu mau berangkat bareng bapak.
Biar rambut kamu.
Biar badan kamu.
Gak masuk angin.
Emak dibeliin mobil juga nggak?
Nanti Mus langsung beli dua.
Beli satu aja belum tentu.
Ari Akang kenapa ngejanjiin ke emak ngebeliin baju renang akhir bulan?
Kalau si emak teh ke kolam renang.
Terus pakai baju renang terus ikut berenang.
Itu mah strategi Akang aja.
Akhir bulan kan masih lama.
Mudah-mudahan emak lupa.
Kita ini teh tuan dan nyonya.
Dulu papi ngerasa nggak pantes jadi suami siapa pun.
Ngerasa nggak pantas jadi kepala rumah tangga.
Terus papi tuh ngerasa.
Apa ada ya orang tua yang mau papih jadi menantunya?
Papi teh cuma orang yang hidup di jalan dengan berbagai kebiasaan buruk.
Itu makanya papi teh telat nikahnya.
Itu juga karena ketemu Mami.
Gadis yang masih seger-segernya.
Ih, si Mami.
Kata teman-teman papi waktu itu.
Euy, si Bahar euy.
Dapat daun muda euy.
Mami bukan sayuran tapi lalapan gitu, Pi.
Itu kata teman-teman papi, Mi.
Mi, umur kita kan beda jauh ya, Mi. 15.
Mau sama papa.
Papi mah udah tua, udah punya cucu, udah punya anak.
Kenapa Atu baru nanya sekarang?
Nggak usah dijawab.
Mami juga nggak mau jawab.
Matahari udah tinggi.
Udara udah mulai panas, masuk yuk.
emangnya papi masih kuat
Papi masih kuat.
Bawa badan sendiri aja udah berat.
Kenapa tuh nawarin ngajak?
Papi teh masih sayang sama mami.
Pos kamu kan sudah bukan di sini.
Tadi saya tiba-tiba belok ke sini motornya.
Maksud saya, tadi saya refleks belok ke sini.
Ini.
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
Sampai jumpa.
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
Sampai jumpa.
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
tidak tapi sekarang
Sampai jumpa.